Berdasarkan data Koordinator Humas RSDC Wisma Atlet Kemayoran per Kamis pagi,
Ada 1.304 pasien COVID-19 yang dirawat di Tower 5 dan Tower 6 Wisma Atlet Kemayoran 1.
Dari jumlah itu, 136 pasien di antaranya terkonfirmasi positif COVID-19 varian Omikron.
Setelah melalui pemeriksaan whole genome sequencing.
Total kasus Omikron yang sudah dirawat di Wisma Atlet ada 100.
Lalu pasien yang dinyatakan pulang dalam keadaan sembuh ada 41 orang.
Saat ini dirawat 136 dan mereka adalah berasal dari repatriasi dari Saudi Arabia.
Perjalanan dari Saudi Arabia ada 40, perjalanan dari Turki ada 38.
Perjalanan dari Malaysia ada 12 dan perjalanan dari Amerika Serikat ada 11.
Dan dari Uni.
Emirat Arab ada 10, lain-lainnya dari negara lain jumlahnya sekitar di bawah 10.
Sementara pasien Omikron lainnya termasuk satu orang wanita yang tertular dari transmisi lokal.
Dirawat di Rumah Sakit Penyakit Infeksi Sulianti Saroso.
Menurut Direktur RSPI Sulianti Saroso Muhammad Syahril Kamis siang,
Sejak ditemukannya kasus Omikron di Jakarta.
Pihaknya sudah merawat sebanyak 54 pasien yang mayoritas merupakan pelaku perjalanan luar negeri.
Terdiri dari warga negara Indonesia.
Maupun warga negara asing.
Sebanyak 28 pasien masih dirawat, sementara 19 orang lainnya sudah dinyatakan sembuh.
Jadi sampai hari ini total pasien Omikron yang konfirmasi itu sebanyak 50.
Kemudian 19-nya, ya, 19-nya itu sudah sembuh pulang.
Yang masih dirawat sekarang ini adalah 28 orang.
Sedangkan yang menunggu hasil WGS-nya itu ada 25 orang.
Syahril menambahkan dari hasil evaluasi terkait karakteristik gejala Omikron pada pasien yang dirawat menunjukkan.
Pasien mengalami gejala ringan dan sebagian besar lainnya tanpa gejala.
dari dua puluh delapan pasien yang masih diisolasi dua puluh diantaranya tanpa gejala
sementara delapan sisanya bergejala batuk

setelah j glance
sebagai antara lima orang internally setelah kurdik
mengerti membutuhkan dan kotak depan jadi segel
ketika anda dapat pengetahuan